Masih dari kasus haji ilegal, 177 warga negara Indonesia yang hendak berhaji lewat Filipina.
Kini terancam kehilangan status kewarganegaraannya.
Sementara pemerintah Indonesia tidak mengenal adanya kewarganegaraan ganda.
Saiful Anam langsung menumpahkan kekesalannya begitu bertemu Nurul Huda.
Orang yang memberangkatkan Sumiati, ibunya berhaji melalui Filipina.
Saiful kesal karena sulit menemui Huda untuk meminta penjelasan.
Sampai saat ini ia belum mendapatkan kepastian hukum dan status kewarganegaraan ibunya.
Selama ini ia dan keluarga mencari informasi dari pemberitaan di berbagai media.
Kalau itu asli kan takutnya orang tua saya kan bukan orang Indonesia lagi kan. Ya saya tuntut pastinya.
Soalnya dia kan yang ngurus, saya nggak tahu kalau kita tujuannya kan ibadah. Kekhawatiran Saiful itu beralasan.
Kalau memang paspor Filipina itu asli, maka kewarganegaraan Indonesia Sumiati.
Dan 176 calon haji Indonesia lainnya yang memanfaatkan kuota haji Filipina bisa lepas.
Belum lagi ancaman pidana terkait pemalsuan identitas.
Keluarga calon haji ilegal lainnya, Holil, yang juga anak dari Satruki dan Urifah.
Menceritakan orang tuanya mendapatkan paspor Filipina melalui serangkaian proses di imigrasi.
Termasuk membubuhkan cap sidik jari.
Kalau keluarga ini nggak tahu apa-apa.
Kalau diikutkan apa itu terus gimana?
Namanya orang tua ini nggak ada lagi tujuannya, minta haji aja.
Sementara itu Nurul Huda, pemimpin kelompok bimbingan ibadah haji atau KBIH Arafah.
Di Jalan Dr. Sutomo Pasuruan mengaku.
Yang mengurus paspor Filipina itu adalah temannya bernama Andi.
Kini dia kesulitan menghubungi Andi.
Saya tidak tahu karena yang tahu istri saya pada waktu berangkat.
Katanya istri yang berangkat yang sekarang juga tertahan di sana juga seperti itu.
Huda mengatakan sudah membuat surat pernyataan bertanggung jawab kepada keluarga calon haji ilegal.
Ada 12 orang yang diberangkatkan Huda ke Tanah Suci melalui Filipina.
Dua orang berasal dari Pasuruan dan sisanya Sidoarjo.
Miftah Farid, Pasuruan.